Biasanya di harga 30, 32 ini sudah mencapai 50.
Akan saya cek, mungkin ada problem di suplainya, di pasokannya.
Ya mungkin juga, tapi naiknya terlalu tinggi.
Presiden Joko Widodo mengungkapkan rasa kagetnya.
Mendapati mahalnya harga daging ayam.
Yang menembus Rp50.000 per kilogram.
Saat belusukan di Pasar Palmerah, Jakarta Barat pada Senin 26 Juni lalu.
Sehari menjelang Idul Adha, harga ayam masih tinggi.
Harga daging ayam naik bahkan sudah mendekati harga tertinggi pada 2020.
Yakni Rp38.300 per kilogram.
Data dari Badan Pangan Nasional menunjukkan,
Saat ini rata-rata nasional harga daging ayam pada Juni 2022.
Sudah mencapai Rp37.810 per kilogram.
Keluhan datang baik dari pedagang kaki lima maupun warung makan permanen.
Karena takut ditinggal pembeli, rata-rata pedagang makanan.
Dan mengaku belum ikut menaikkan harga ayam dagangannya.
Rata-rata seporsi menu ayam olahan dijual antara 15 hingga 20 ribu rupiah per porsinya.
Kalau untuk di pasar emang ada kenaikan.
Cuman kita kalau mau jual di sini kita nggak dinaikin.
Tetap sama aja harganya segitu.
Ya pusing juga sih ya Mas ya.
Kita kalau jual mahal juga kasihan. Iya.
Makanya saya pakainya yang kecil aja gitu.
Pakai ayam yang kecil.
Agar supaya harga tidak saya naikin.
Tetap harga segitu.
Biar pelanggan tetap bisa terjangkau membelinya.
Harga ayam sekarang di pasar lagi pedes, lagi tinggi.
Tapi gimana tanggapan warga mengenai harga ayam yang tinggi?
Apakah sudah naik di warung-warung makan?
Masih normal sih beli di Bu Ida.
Mm-mm.
Tetap normal lah pengennya.
Kalaupun ada kenaikan.
Pastinya biasanya diakalinnya kan dari porsinya ya.
Biasanya porsinya didikitin jadinya gitu.
Biasanya kalau rumah makan tuh.
Ayam juga mau tinggi nggak terlalu banyak ya.
Paling berapa persen.
Paling nggak sampai 5% tuh udah naik.
Saya sih mintanya itu aja.
Jangan terlalu mahal harga ayamnya di warung-warungnya.
Sejauh ini para pedagang menyebut tetap menantikan harga daging ayam di pasar kembali normal.
Agar mereka tak resah dan dapat terus melanjutkan usaha warung makannya.
Senin awal pekan ini Presiden Joko Widodo datang ke Pasar Palmerah, Jakarta Barat.
Yang jaraknya tidak jauh dari usaha UMKM yang saya datangi siang hari ini.
Saya akan bertanya kepada pedagangnya, penjualnya.
Bagaimana curhatan mereka, keluhan mereka soal tingginya harga ayam saat ini.
Ibu Sami, harga ayam tinggi?
Gimana curhatan Ibu? Mungkin ada yang mau disampaikan ke pemerintah. Iya.
Pak Jokowi, saya ingin harga ayam itu cepat stabil lagi seperti semula.
Mudah-mudahan Presiden dengar ya, Bu.
Teddy Zuhari, Andika Marianto, Jakarta.